Ini pada hari pertama penghapusan sementara kebijakan 3 in 1 di Ibu Kota Jakarta.
Masih terlihat adanya kepadatan lalu lintas di jalan-jalan protokol.
Pengendara kendaraan roda 4 pun mendukung penghapusan kebijakan yang dimulai sejak 2003 lalu.
Berikut laporan produser lapangan CNN Indonesia, Dea Kartika.
Mulai hari ini pemerintah DKI Jakarta resmi menghapuskan secara sementara sistem 3 in 1 di jalanan di ibu kota Jakarta.
Dan kemacetan pun juga terlihat di sejumlah ruas di jalan-jalan protokol di ibu kota Jakarta.
Namun seperti apa sebenarnya? Kita akan tanya kepada pengguna jalan di sekitar Bundaran Hotel Indonesia.
Halo Pak, boleh tahu ada efeknya nggak Pak penghapusan hari ini 3 in 1?
Ada Mbak, jalanan lebih lancar, lebih lenggang, nggak kayak seperti biasanya Mbak.
Untuk uji coba ini lebih baik
Diberlakukan terus untuk penghapusan 3 in
Karena untuk mengaktifkan Jakarta biar tidak macet lagi.
Dan kebijakan ini akan berlaku hingga sepekan ke depan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan mencoba apakah dengan menghapuskan sistem 3 in 1 ini akan membuat jalanan DKI Jakarta semakin macet ataukah akan semakin lengang.
Pemerintah DKI Jakarta memberikan opsi, ada dua opsi.
Jika nanti kita lihat evaluasinya seperti apa.
Ada dua, yaitu yang pertama adalah electronic route pricing.
Kemudian juga ada wacana untuk menjalankan kebijakan 4 in 1.
Kita akan tunggu kebijakan dari Provinsi DKI Jakarta seperti apa terkait dengan menyikapi kemacetan di DKI Jakarta.